Kita ke kasus vaksin palsu, di mana puluhan orang tua Kamis malam mendatangi Rumah Sakit Harapan Bunda, Jakarta Timur.
Dan mereka adalah para orang tua bayi yang pernah menjadi pasien rumah sakit ini.
Para orang tua ini meminta pertanggungjawaban rumah sakit setelah Menteri Kesehatan mengumumkan.
Rumah Sakit Harapan Bunda sebagai salah satu rumah sakit yang menggunakan vaksin palsu.
Anakku dari sejak istriku hamil.
Di sini ternyata rumah sakit ini sebagai salah satu rumah sakit pengedar vaksin.
Terus tadi suruh ninggalin data aja sih, nama anak, nama orang tua, sama nomor kontak segala macam.
Nanti tadi dihubungin. Oh gitu.
Mereka sih bilang mereka mau ngecek dulu vaksinnya yang mana yang resmi.
Mana yang ternyata.
Nggak resmi, palsu.
Gitu. Jadi sampai sekarang mereka belum bisa kasih statement.
Pertanggungjawaban rumah sakit aja.
Nanti ke depannya gimana, itu aja.
Anak satu-satunya loh.
Maksudnya ya lo kira gue gratis gitu punya anak.